Kembali lagi di Showbiz News dari dunia film tanah air.
Kisah tentang pasukan perdamaian TNI akan dituangkan dalam sebuah film kolosal.
Dibintangi Rio Dewanto, film ini juga sudah memulai proses syutingnya. Oke, standby sekali lagi.
Rio Dewanto berperan sebagai Kapten Satria.
Perwira muda dalam film Garuda 23.
Bersama aktor Yama Carlos dan Boris Bokir, ketiganya bergabung dengan kontingen Garuda yang ditugaskan ke Lebanon.
Tantangan yang kira-kira paling berat selama menjalani proses syuting ini apa aja?
Awal-awal sebenarnya waktu pendalaman karakter dan masuk menjadi seorang prajurit itu ya nggak mudah secara fisik dan mental gitu.
Kalau secara fisik kita udah mulai persiapan ini dari bulan puasa kemarin, dari awal bulan puasa.
Siang siang hari bolong kita lari, tadi yang seperti diceritakan oleh Yama, kita lari.
Kemudian ya proses workshop, reading dan latihan gesture dan segala macam.
Tokoh komandan akan diperankan komandan aslinya yang pernah ditugaskan ke Lebanon pada 2013.
Ini di depan kamera, Mbak, jadi grogi kan pasti kan.
Pasti grogi aja. Satu kali harus latih lagi, dua kali, ketiga kali mungkin baru sutradara.
Puas ya, begitulah kondisinya.
Berbicara di depan prajurit dengan berbicara di depan kamera, ya harus banyak berlatih lagi.
Sejak 1997 hingga kini, Indonesia mengirim pasukan perdamaian TNI ke berbagai belahan dunia.
Sebagian kisah mereka akan terangkum dalam film ini.
Gria Putri, Jakarta.